Halo, selamat malam. Hari ini banjir kembali menerjang ibu kota Jakarta.
Namun tampaknya pemerintah Provinsi DKI Jakarta gagap melakukan pencegahan atas bencana banjir ini.
DPRD DKI Jakarta akhirnya bersepakat menerbitkan panitia khusus untuk menyelidiki banjir ibu kota.
Lalu apakah pansus banjir adalah solusi atau sekedar mencari sensasi?
Itulah fokus Prime News malam ini, saya Rifana Pratiwi.
Proses evakuasi 69 WNI dari kapal pesiar Diamond Princess yang berada di Yokohama, Jepang.
Masih dalam tahap komunikasi yang dilakukan antara pemerintah Indonesia dengan otoritas di Jepang.
Pemerintah Indonesia melalui Menteri Kesehatan Terawan Agus.
Putranto menjelaskan bahwa fokus pemerintah diprioritaskan terlebih dahulu kepada ABK yang berada di kapal World Dream.
Dengan pertimbangan resiko yang lebih minim seperti status kesehatan yang lebih baik dan juga ditolaknya kapal tersebut oleh sejumlah negara yang dilewati.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengaku proses perundingan dengan otoritas Jepang masih terus dilakukan.
Sampai nantinya ada keputusan mengenai teknis penjemputan WNI yang seluruhnya adalah anak buah kapal tersebut.
menteri kesehatan terawan agus putranto juga mendapat informasi dari menteri kesehatan terawan agus putranto
Bahwa kebutuhan logistik dan pengawasan medis dari seluruh ABK kapal Diamond Princess telah dijamin oleh pihak otoritas Jepang.
Saat ini dari data yang didapatkan ada 78 WNI yang merupakan ABK dari kapal Diamond Princess.
Di mana 9 di antaranya positif terjangkit virus corona dan telah dilakukan perawatan dan pengawasan oleh tim medis negara Jepang.
Pertama ini yang Dream World ini betul-betul menjadi konsentrasi karena ditolak di mana-mana. Nah, saya selaku Menteri Kesehatan
Perhatikan yang ditolak di mana nanti kalau kehabisan logistik.

Sakit udah langsung rumah sakit yang merawat. Kelasnya Jepang tuh ya.
Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto menjelaskan pemerintah Indonesia siap mengobservasi WNI yang telah dikarantina di kapal World Dream.
Setelah dijemput, 188 ABK World Dream tersebut akan dievakuasi ke Pulau Sebaru 1, Kepulauan Seribu untuk diobservasi selama 14 hari.
Menkes juga menyebut ada perbedaan penanganan WNI yang ditempatkan di Pulau Sebaru dengan yang dikarantina di Natuna beberapa waktu lalu.
Penanganan di Pulau Sebaru akan dilakukan lebih ketat karena semua kru kapal World Dream berpotensi melakukan kontak langsung dengan korban suspek corona yang sudah diturunkan di Hong Kong.
Meskipun telah dinyatakan sehat oleh tim medis dari otoritas Hong Kong.
Sedikit berbeda, ini kan pernah nurunkan di mana?
Dan ini ada di dalam satu close contact juga.
Namun melihat riwayat perjalanannya, saya menduga ataupun saya memperkirakan ini kemungkinan besar bisa clear.
Karena itu saya izinkan semuanya bisa masuk dengan baik wilayah Indonesia.
Dan bisa diobservasi.
Tapi tetap aja kehati-hatian itu harus saya laksanakan.
Makanya harus di buah pulau yang kalau bisa tidak ada penduduknya.
Karena tadi ada prinsip kehati-hatian.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Albi Pratama di Kompleks Istana Kepresidenan.
Selamat malam, Albi.
Albi, pemerintah akan mengevakuasi WNI di kapal pesiar World Dream besok.
Bagaimana progresnya hingga hari ini?
ya selamat malam
selamat malam rifana
Benar sekali, pemerintah Republik Indonesia saat ini memang tengah mempersiapkan proses penjemputan ataupun evakuasi warga negara tahap kedua.
Yang akan dilakukan pada hari Rabu besok tanggal 26 Februari 2000.
Di mana ada sekitar 188 warga negara Indonesia yang seluruhnya merupakan anak buah kapal dari kapal World Dream sendiri.
Yang saat ini posisinya sudah berada di perairan internasional.
Di dekat Selat Durian yang berada di Kepulauan Riau, dekat Pulau Bintan seperti itu.
Dan besok akan dilakukan proses penjemputan.
Mekanisme proses penjemputan ini sendiri nantinya akan dilakukan dengan sistem boat to boat.
Di mana pihak dari Indonesia sudah mengirimkan satu kapal rumah sakit, yaitu KRI Suharso yang sudah berlayar beberapa waktu yang lalu.
Kalau tidak salah hari Minggu atau hari Senin kemarin.
Yang nantinya besok sekitar pukul 10 pagi ini akan langsung melakukan kontak dengan kapal dari World Dream sendiri di perairan Selat Durian sendiri.
Nah, nantinya sekitar 188 ABK tersebut akan langsung dipindahkan.
Menuju kapal KRI Suharso dan langsung ditangani oleh tim medis yang merupakan dari medical pihak swasta dalam negeri dan juga dari militer sendiri.
Dan nanti setelah seluruh ABK dari yang merupakan warga negara Indonesia ini sudah dipindahkan ke KRI Suharso.
Maka KRI Suharso akan langsung menuju ke kapal Sebaru 1 yang berada di Kepulauan Seribu sendiri untuk dilakukan observasi selama 14 hari ke depan.
Terhitung setelah tiba di Pulau Sebaru tersebut yang diprediksi akan mulai berlabuh.
Pada tanggal 28 Februari 2020 atau hari Jumat yang akan datang, Rifana.
Nah, nantinya memang proses observasi ini sendiri dilakukan karena memang pihak dari pemerintah Indonesia tidak ingin kecolongan seperti beberapa negara-negara lain.
Yang memang membawa beberapa warga negaranya yang sebelumnya dinyatakan sehat.
Tapi kemudian ketika dibawa ke negaranya ternyata sudah positif mengalami virus corona.
Karena dari laporan yang diterima oleh pemerintah Indonesia dari otoritas Hong Kong sendiri,
Tempat dari kapal World Dream tersebut berasal. Sebelumnya memang ada beberapa warga negara asing, yaitu dari Hong Kong dan juga dari Tiongkok yang ternyata positif mengidap corona sendiri.
Tetapi sudah diturunkan dan setelah dilakukan observasi juga oleh otoritas medikal dari Hong Kong.
Bahwa seluruh anak buah kapal yang totalnya berjumlah sekitar
Di mana 188 di antaranya merupakan ABK asal Indonesia ini sudah dinyatakan sehat ataupun bebas dari corona.
Tetapi untuk mengantisipasi hal tersebut akan dilakukan observasi di Pulau Sebaru tersebut.
Nah, tetapi ada hal yang berbeda.
Beda, Rifana, jika dibandingkan dengan penanganan WNI yang berjumlah 238 pada saat dilakukan penjemputan ke Pulau Natuna beberapa waktu yang lalu selama 14 hari observasi.
Kalau misalnya kita mengingat kembali di Natuna beberapa waktu lalu,
Observasi dilakukan di sebuah hanggar pesawat dan lokasinya juga berdekatan dengan pemukiman penduduk seperti itu.
Walaupun sudah dinyatakan sehat, tetapi observasi tetap dilakukan dan sampai memang benar-benar dinyatakan bebas dari corona baru boleh kembali ke tempat asal masing-masing.
Secara teknis memang mirip seperti itu.
Tetapi bedanya adalah nanti di Pulau Sebaru yang memang tidak berpenghuni sendiri, karena pihak dari Kementerian Kesehatan mengatakan Pulau Sebaru ini sebelumnya merupakan tempat rehabilitasi para pecandu narkoba yang terakhir kali dipakai itu antara tahun 2005 sampai dengan 2000.
Sehingga tempat tersebut masih memiliki bangunan yang siap pakai ataupun siap huni.
Terdapat beberapa fasilitas yang ada juga di sana sehingga bisa ditempati oleh WNI yang nantinya dibawa ke sana.
Ada sejumlah kamar-kamar yang nantinya disediakan di sana, ada khusus pria, ada khusus wanita.
Ada yang satu kamar untuk satu orang, ada yang satu kamar untuk dua orang, dan juga ada untuk satu kamar untuk empat orang, tergantung dari kondisi kesehatan pada saat dilakukan medical check-up selama perjalanan dari Kepulauan Riau menuju ke Pulau Sebaru sendiri.
Nah, alasan dilakukannya penempatan di Pulau Sebaru selain karena tidak berpenghuni juga karena pihak dari Kemenkes menilai lokasi tersebut cukup efektif untuk meminimalisir penyebaran virus corona yang memang masih saja atau masih saja bisa punya potensi.
Karena kapal dari World Dream sendiri sejauh ini dimungkinkan punya kontak langsung dengan beberapa penumpang yang sebelumnya sudah diturunkan di Hong Kong sendiri yang semula sudah dideteksi mengalami ataupun terjangkit virus corona.
Jadi hal-hal seperti itulah yang nantinya akan dipikirkan oleh pemerintah Indonesia sendiri.
Ya, terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.
Selamat bertugas kembali.
Satu dari tiga warga negara Indonesia yang masih tertahan di kota Wuhan, Tiongkok adalah mahasiswa Universitas Negeri Surabaya, UNESA.
Asal Lamongan. Karena uangnya terus menipis, pihak universitas memberinya uang saku periodik.
Sementara mahasiswa UNESA lainnya memberi semangat untuk tetap sehat.
Seperti dua WNI lainnya yang tertahan di Wuhan, Humaidi Zahid, mahasiswa S2 Pendidikan Bahasa Mandarin UNESA,
Tidak lolos pemeriksaan kesehatan saat evakuasi 200-an WNI dari Wuhan ke Indonesia beberapa waktu lalu.
Kondisinya saat itu tengah sakit demam.
Kini Humaidi sudah sembuh.
Tetapi dia tidak bisa pulang.
Karena kota Wuhan masih ditutup akibat wabah virus corona.
Pihak UNESA mengaku setiap pagi selalu memperbaharui informasi Humaidi dengan video call oleh rektor.
Menanyakan kabar dan apa saja kebutuhannya yang mendesak.
Tapi kami terus memotivasi, mudah-mudahan nanti ada kebijakan pemerintah Wuhan yang bisa membuka akses transportasi untuk bisa ke bandara.
Baik pemerintah ataupun pihak kampus sebenarnya kami siap untuk memfasilitasi untuk bisa memulangkan Humaidi.
Kalau UNESA kami rutin mengirimkan uang saku ya.
Jadi karena memang beasiswanya posisinya kan memang kemarin posisinya habis.
Kemudian dari pihak UNESA juga mengirim uang saku secara rutin.
Sudah ketiga kalinya sih.
Sementara mahasiswa UNESA lain yang juga mengetahui kondisi Humaidi Zahid ramai-ramai memberikan dukungan.
Mereka meminta Humaidi yang biasa dipanggil Homet.
Semangat sampai kembali ke Indonesia.
Semangat Kak Umet, semoga sehat selalu di Wuhan.
Jangan menyerah, kami menunggumu di UNESA.
Semangat Kak Omet, semoga Kak Omet di sana selalu sehat selalu.
Dan kami berharap Kak Ahmed bisa cepat pulang ke Indonesia.
Semangat Kak Omet, semoga sehat selalu dan bisa cepat pulang ke Indonesia.
Selain Humaidi Zahid, ada 65 warga Jawa Timur lain yang sempat berada di Wuhan.
Dan ikut terisolasi.
Ke-65 orang itu sudah lebih dulu pulang ke rumah masing-masing pada 15 Februari yang lalu.
Setelah menjalani observasi di Natuna.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Korea Selatan tengah meningkatkan kewaspadaan terhadap virus corona.
Seiring dengan melonjaknya jumlah warga yang terinfeksi.
Tercatat ada 977 kasus corona yang membuat Korea Selatan menjadi negara nomor 2.
Dengan kasus terbanyak.
Hingga Selasa, data dari John Hopkins menyebut sudah ada 10 pasien dinyatakan meninggal dunia.
Kota Daegu di Provinsi Gyeongsang Utara.
Tercatat memiliki infeksi corona tertinggi dengan 33 kasus baru.
Dilaporkan dalam sehari.
Pemerintah Korea Selatan telah menetapkan kota Daegu dan Cheongdo sebagai zona perawatan virus corona.
Untuk mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan warga negara Indonesia di Daegu, Korea Selatan.
Ayu. Selamat malam, Mbak Inta. Selamat malam, Mbak. Ya, Mbak Inta, mungkin bisa diceritakan Mbak Inta sudah berapa lama tinggal di Daegu, Korea Selatan? Saya sendiri kurang lebih udah sekitar 2,5 tahun lagi menempuh pendidikan di Daegu saat ini. Oke, Mbak Inta, lebih dari setengah kasus
Corona di Korea Selatan ini berhubungan dengan jemaat gereja di Daegu.
Seberapa dekat tempat tinggal Anda sebenarnya dengan gereja tersebut?
Kalau untuk lokasi gerejanya sendiri itu ada di bagian selatan kota Daegu ya.
Jadi kalau saya sendiri itu tinggalnya di bagian utara Daegu.
Jadi dari lokasi saya tinggal sampai di gereja itu sekitar 7 km.
Jadi cukup jauh, jadi nggak terlalu dekat gitu.
Oke, Mbak Inta, sejak pemerintah Korea Selatan meningkatkan status wabah corona ke level tertinggi,
Suasana di Daegu saat ini seperti apa?
Kalau kondisinya sih cukup berbeda ya dari sebelumnya.
Jadi kayak pusat-pusat keramaian seperti kayak downtown, kemudian sekolah, kampus, dan restoran, kafe, semuanya sudah sepi.
Dan pemerintah Korea dari Daegu sendiri pun sudah mengingatkan untuk tidak melakukan banyak kegiatan di luar rumah.
diminta untuk tetap stay di rumah saja.
Jadi udah hampir sudah mau seminggu ya kami stay di rumah, jadi tidak keluar.
Kemudian restoran dan banyak tempat-tempat keramaian dan kayak shopping mall semuanya juga udah banyak yang tutup begitu.
Oke, Mbak Inta, pemerintah Korea Selatan apakah sudah menetapkan proses isolasi terhadap kota Daegu?
Kalau proses isolasi sendiri sih dari pemerintah di Rusia masih belum menentukan.
Ditetapkan kalau misalnya Daegu itu diisolasi, tapi banyak dari masyarakat yang tinggal di Daegu sendiri ini memilih untuk tidak keluar dari Daegu.
Jadi sudah cukup stay di Daegu saja karena kalau misalnya kita pindah ke kota lain itu bisa membahayakan orang lain juga.
Jadi kami memilih untuk tetap stay di sini gitu.
Jadi kesadaran masyarakatnya cukup tinggi.
Jadi kami kalau keluar pun tetap pakai masker.
Belum diisolasi sama sekali sih dari pemerintah Koreanya. Gitu.
Mbak, bagaimana dengan stok kebutuhan pangan sehari-hari?
Di sana Anda mengatakan bahwa banyak restoran dan juga toko-toko yang tutup.
Terjadi kelangkaan stok pangan apa enggak, Mbak?
Kalau untuk stok pangan sampai saat ini masih aman.
Jadi pemerintah Korea sendiri supply bahan-bahan makanan ke banyak mart yang ada di sini.
Jadi sampai saat ini mart masih banyak yang buka.
Jadi banyak dari masyarakat di Daegu sendiri ini keluar mungkin hanya untuk beli stok makanan, untuk stok di rumah.
Untuk bahan-bahan makanan masih sangat cukup.
Jadi pemerintah juga terus berusaha untuk supaya kami tidak kekurangan gitu.
Bagaimana dengan kesiapan rumah sakit di Daegu, Mbak?
Terkait dengan meningkatnya penyebaran virus corona di sana.
Apakah sudah ada kesiapsiagaan dari pihak rumah sakit di sana?
Ya, jadi udah.
Kami juga setiap harinya selalu diperingatkan.
Jadi diberi SMS kalau misalnya ada apa-apa itu sudah rumah sakit itu sudah di banyak rumah sakit itu di berbagai posisi itu sudah ditentukan.
Jadi kalau misalnya ada apa-apa bisa langsung hubungi dan bisa langsung pergi ke sana, nanti langsung ditangani dari pihak rumah sakit.
Jadi tidak usah khawatir masalah itu.
Jadi pemerintah Korea sendiri sangat cepat.
Tanggap ya untuk menangani permasalahan corona ini sendiri.
Mbak Inta, apakah sudah memberikan kabar ataupun update informasi kepada keluarga dan juga pihak KBRI dari Korea Selatan?
Ya, kalau misal untuk keluarga sendiri sih alhamdulillah sudah selalu hampir setiap hari berhubungan.
Dan ya keluarga memang khawatir.
Cuman alhamdulillah kami di sini semua masih baik.
Dan pihak KBRI juga sangat care terhadap kami.
Jadi hari ini juga hampir semua dari.
Mahasiswa dan masyarakat yang ada di
Masyarakat Indonesia yang ada di Daegu.
Ditelepon sama pihak KBRI jika ada kekurangan dan apa yang dibutuhkan.
Itu bisa langsung menghubungi pihak KBRI.
Jadi untuk saat ini kami juga sangat tenang sih.
Jadi kami percaya sama pemerintah Korea juga dan kami percaya juga KBRI sangat care sama kami.
Jadi kami tenang aja sih di sini.
Masih semuanya masih baik-baik aja.
Ya, Mbak Inta, terakhir ini ada informasi tidak dari KBRI Korea Selatan?
Kapan akan melakukan evakuasi?
Terhadap warga negara Indonesia di Kota Daegu?
Kalau untuk sampai saat ini kami terus update dengan KBRI.
Dan KBRI masih belum mengeluarkan membicarakan masalah untuk masalah evakuasi.
Jadi sampai saat ini kami belum di-update masalah evakuasi ke Indonesia gitu.
Oke, terima kasih sekali Mbak Inta Ayu, warga negara Indonesia di Kota Daegu, Korea Selatan.
Semoga tetap sehat semuanya.
Bisa ada kejelasan dan juga.
Kepastian kapan akan bisa pulang ke tanah air dan berkumpul bersama dengan keluarga.
Terima kasih sekali atas waktunya Mbak Intayu.
Dan seorang anak 14 tahun tenggelam setelah terbawa derasnya arus aliran Kali Taman Sari, Pinangsia, Jakarta Barat pada Selasa siang.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.